Satuan Narkoba Polrestabes Medan Sabtu malam menggerebek rumah diduga milik bandar narkoba jaringan internasional di Tembung Deli Serdang, Sumatera Utara.
Dari tangan tersangka, petugas menyita 15 kg sabu-sabu dan 20 ribu butir pil ekstasi seharga 17 miliar rupiah.
Penggerebekan rumah diduga milik bandar narkoba oleh petugas kepolisian di Tembung Deli Serdang langsung menghebohkan warga sekitar.
Warga tidak menyangka tersangka LH yang selama ini berprofesi sebagai pedagang mie Aceh ternyata anggota jaringan pengedar narkoba internasional.
Tertangkapnya tersangka oleh petugas berawal dari laporan intelijen kepolisian yang menyebutkan rumah kontrakan tersebut kerap dijadikan lokasi transaksi narkoba jenis sabu-sabu dan ekstasi.
Petugas menyita barang bukti 3 tas sandang berisi 15 kg sabu-sabu dan 20.000 butir pil ekstasi seharga 17 miliar rupiah asal Malaysia yang dikirim.
Melalui laut. Pelaku menerima barang dengan mobil, kemudian pelaku membawa ke Jalan Utama 1 ini, kemudian setelah di sini kita melakukan penangkapan.
Hingga kini kepolisian masih memburu tersangka lain yang diduga terlibat jaringan pengedar narkoba internasional.
Resi Erlangga, Medan.